Bumi berputar pada porosnya mengelilingi matahari.
Sebentar lagi kota Bandung akan berada pada posisi membelakangi matahari.
Sebelum gelap saya sudah ingin berada di rumah.
Duduk di teras.
Karena biasanya di sekitar jam segitu.
Teller sebuah bank yang kos dekat rumah saya akan pulang.
Dengan rambut tergerai sebahu.
Dari tadi malam belum pulang.
Garut, Garut, Garut.
Kamu gak tahu?
Tinggal ongkosnya aja yang belum.
Buat panglaris, baru buka.
Gak usah ditawar lagi.
Saya kasih harga pas 200 ribu.
Enggak ah, segitu mah.
Kamu udah dengar kabar?
Kok belum kedengaran suara mesin parut?
Kasih tahu yang lain.
Iwan sama Joni.
Oke, nanti aku bawain kerudungnya.
10.
Nanti kalau aku mau jalan, aku telepon kamu.
Buat mastiin jam sama tempatnya.
Kasih tahu Jonny.
kami udah cepet believing
nanti aku panggil
Ada kabar buruk.
Nggak usah ngasih tahu saya kabar buruk.
Soalnya kabar saya lagi buruk juga.
Bisa ngarang alasan lain yang lebih kreatif?
Kalau kamu terlambat, alasannya selalu sama.
Selalu bilang macet.
Kalau sekali lagi terlambat.
SPK mah surat perintah kerja.
SPK itu bukan surat perintah kerja.
Surat peringatan keras.
Istilah baru, Mak.
Emangnya itu baru?
ya itu baru
tapi itu baru
emangnya itu baru
ya itu baru
ya itu baru
Ya udah, sekarang kerja.
Garut, Garut, Garut.
Cep, udah dapat kabar dari Ujang atau dari yang lain?
Sekarang Ubed tempat jualan ciloknya pindah.
Di depan kafe.
Ya udah, nanti aku ke sana.
Mau saya antar?
Gak usah, aku tahu daerah situ.
Tapi Ubed sekarang nggak seperti dulu.
Terus saya tanya.
Kamu sekarang manggal di sini?
Dia nggak jawab.
Sekarang kita kumpul aja yuk.
Nanti saya kasih info ke yang lain.
Terima kasih buat infonya.
Iya, sama-sama. Assalamualaikum.

Tadi emak gak denger suara mesin parut.
Tadi mah lagi nelpon.
Kamu ke sini mau kerja apa mau numpang teleponan aja?
tadi emak lagi telepon
Kalau naik motor pakai helm.
Tapi saya lebih sebel lagi.
Kalau ditangkap polisi gara-gara nggak pakai helm.
Bos, pakai helm untuk mengurangi resiko kecelakaan motor.
Bukan karena takut polisi.
Gak usah ngajarin saya.
Yang harus kamu ajarin itu bukan saya, tapi si Jenggo.
Yang nggak pakai helm itu bukan saya, tapi dia.
Boleh saya ikut?
Cek lagi kondisi gobang. Siap. Mana?

Saya sempat nggak sadar 2 hari.
Maaf, saya barusan jemput Iwan dulu.
Waktu kamu nelpon, saya lagi di jalan, di atas motor.
Terus sekarang gimana?
Iya, terus aku harus gimana?
Yang jelasnya Ujang.
Nyoba usaha ternak lele lagi.
Istri setuju?
Sebentar, saya tanya dulu.
Mana minum buat si Bohim?
Sebentar lagi dibikin.
Gak usah basa-basi.
Mudah-mudahan Ujang dikasih izin.
Terima kasih, Cek.
Hati.
Imas sudah sadar?
Dikasih teh manis anget.
Cuma teh manis anget.
Belum sempat ke warung.
Akang air putih aja, masih sakit.
Teteh tahu ini memang berat.
Cuma kamu harus berusaha lebih tenang.
Urusannya udah di-handle sama Kang Mus.
Urusannya belum selesai.
Akang udah makan belum?
Akang harus makan.
Si Ujang datang.
Dateng, tapi barusan izin pergi.
Katanya mau ketemu sama yang lain.
Gak apa-apa ya, kamu Teteh tinggal sebentar.
Teteh harus jemput anak-anak sekolah.
Kita nunggu Ujang.
Dia yang tahu banyak. Kemarin.
Begitu. Tamasya ke mana? Keliling-keliling sekitar.
Rumahnya buat produksi, halamannya buat ngejemur kicimpring.
Tapi belum dapet.
Sekarang busnya ke mana?
Dari pagi emak gak lihat.
Akang tadi malam pergi, nggak pulang.
Menurut kamu sekarang kita harus gimana?
Kamu lagi sama yang lain?
Bubar, kembali ke tempat masing-masing.
kamu selalu ngeri
kamu selalu ngeri
Kita bubar.
Kamu udah bilang sama mama kamu?
Berarti aku harus pulang dulu.
Kan bisa telepon aja.
Gak ada pulsa.
Ya, buat nelpon mama aku.
Sama, aku nggak ada pulsa juga.
Thank you.
ya lu bahan uyuran
agar puyana aku aku maui
nggak kau buang aku punya
siz disini ikut aku gelas
tapi aku harus pukul kenapa
Mau pulang, ini udah dekat rumah.
Barusan habis pergi.
Emang ada apa di rumah?
Ya ada barang-barang, perabotan, macem-macem.
Maksud aku, ada yang mau kamu kerjain atau apa?
Jalan yuk ah.
Aku udah mau sampai rumah.
Kan bisa pergi lagi.
Emangnya kalian mau ngajak aku ke mana?
Hmm, ngebaso lagi yuk.
Ah, ajakannya nggak menarik.
Kamu maunya ke mana?
Ya udahlah kalau nggak mau mah.
Baru keluar kantor mau makan.
Gak ngajak aku?
Enggak, mau nemenin aja.
Mau minta aku traktir?
Kalau kamu mau, aku nggak keberatan.
Sekarang Om Ubed sering nggak jualan.

Tahu.
kangankanya bag picking finished

berang positivity ada
Kiri.
Apa kabar Kak Junaidi?
Barusan aku salah nggak ya?
Begitu sama Dija.
Tapi aku merasa bersalah.
Diza cantik, menurut aku oke.
Diza baik, menurut aku juga oke.
Tapi Diza ngasih harapan ke kamu.
Terus ternyata dia juga dekat sama lelaki lain.
Itu nggak oke.
Itu cuma salah paham.
Salah paham apa?
Johnny ternyata suka sama aku.
Waktu aku makan, gak sengaja bareng sama temennya.
Johnny merasa temannya itu nyalip dia di tikungan.
Temennya itu dia hajar.
Temennya itu siapa?
Security yang kerja di kantor aku juga.
Terus Johnny dipecat.
Johnny harus dapat pelajaran.
Sekarang aku jadi kasih.
dan aku harus bekerja
Joni.

dan aku harus bekerja dengan temennya

Kalau kamu memang butuh waktu buat sendiri.
Kita ketemuannya nggak usah sekarang.
Saya assalamualaikumnya ke teman saya yang barusan saya telepon.
Bukan ke Om.
Manggilnya jangan om.
Panggil nama aja, Joni.
Kenapa nggak mau?
Aku gak punya alasan buat sengaja ngelupain dia.
Aku punya hutang kebaikan sama dia.
Dulu, waktu dompet aku kecopetan di angkot.
Terus di hari yang sama.
HP aku kena todong.
Johnny yang berhasil nyari.
Terus ngembaliin dompet sama HP kamu.
Sekarang kamu mau ke mana?
Boleh tukeran nomor HP?
Mungkin sewaktu waktu ada perlu.
Udah selesai nonton dangdutannya?
oke dah langsung aja
Tadi.
th dante sama yang rehat
Telepon.
yang mana tuh
Buruk. Johnny bilang nggak usah kasih tahu saya kabar buruk. Soalnya kabar saya lagi buruk juga.
Itu pasti karena dia baru habis dipecat jadi security. Gara-gara ngajar temennya sesama.
Security, urusan perempuan. Johnny merasa disalip di tikungan. Bukan cuma dipecat, usaha Johnny buat.
Ngedapetin perempuan itu juga jadi berantakan. Terus barusan dia bilang dia lagi bahagia. Itu.
Karena apa? Dia baru kenalan sama perempuan lain. Patah tumbuh, hilang berganti. Di kopian Mang, dua, duduk.
Sudah pesan minum? Sudah.
Bagaimana kabar Gobang? Sudah mulai sembuh. Saya khawatir ada bendera kuning dipasang.
Di tiang listrik.
Memangnya kenapa kalau Kang Gobang sampai tewas? Pasti saya yang dituduh. Memangnya siapa orang
Ngebantai dia? Mana saya tahu. Kerja kalian cuma bermain sandiwara. Kalau kayak kemarin saya nggak mau.
Urusannya sampai ke kantor polisi. Iya. Saya juga nggak mau. Kenapa nggak mau? Nggak boleh.
Sama Kang Mus, Kang Gobang disuruh pensiun. Di antara Bos Jamal, kamu, saya, Bohim, ada.
ini tewaskan itu
Maksudnya? Kalau Bos Jamal butuh uang.
Misalnya? Kemarin Bos Jamal butuh.

Yang nyari. Nyari dari mana? Sponsor?
Memangnya pertandingan sepak bola? Terus si Gobang mau apa?
Cocok. Pernah merhatiin kumis si Gobang?
Tapi istrinya nggak setuju.
Kalau Akang tetap mau usaha lele, Nining nggak mau.
Mendingan Akang pulangin aja Nining ke orang tua Nining.
Kalau jangan gitu, berarti Akang harus balik ke terminal.
Kan udah gak boleh sama Kang Mus.
Akang gak berani.
Ya udah kalau nggak berani.
Saya menghubungi Muslihat?
Saya nggak punya nomornya, Kang.
Sama, saya juga nggak punya nomornya.
Ya sudah, kalau Muslihat ke sini bilang Idris masih di Bandung.
Sumedang, Sumedang.
sampai jumpa di bandung
sampai jumpa di bandung
Pur.
Dalam seminggu ke depan.
Akan terjadi pengambil alihan kekuasaan.
Dan semua yang sedang berjalan sekarang.
Akan menjadi milik kita.
Buat dibawa ke pasar besok.

Bumi berputar pada porosnya.
Sebentar lagi kota Bandung.
Akan berada pada posisi membelakangi matahari.
Sebelum gelap saya sudah ingin.
Berada di rumah.
Duduk di teras karena biasanya.
Di sekitar jam segitu.
Teller sebuah bank yang kos dekat rumah saya akan pulang.
Dengan rambut terganteng.
Gerai Sebahu.
Kamu ke sini.
Kantor pusat, laporan.

Kasih tahu dia, saya mau ketemu sore ini.
Kang Idris mau ketemu sama Akang sore ini.
Di tempat yang Akang tahu.
Kalau ada Kang Idris.
Saya nggak punya banyak waktu.
Kamu mau laporan apa?
Kenapa saya merasa nggak enak melihat muka kamu?
Dapat berapa dompet?
Nyopet bersolo karir itu susah.
Setiap mau beraksi.
Suka mendadak nggak pede.
Malah tambah gempeur.
Itulah kenapa harus ada Academy of.

Jadi copet.
Nggak segampang yang dibayangkan orang.
Saya mungkin harus berhenti operasi.
Saya harus belajar lagi.
Teknik belajar itu ada lima.
Kelima, belajar dengan melakukan alias learning by doing.
Kamu pakai aja teknik yang kelima.
Jadi copet jangan lemah.
Terima kasih buat laporannya.
Kalau semua masalah yang sekarang sudah beres.
Saya mau keluar dari terminal.
Bukan mau ikut Jamal.
Tapi mau hidup normal.
Siapa yang mengurus mereka?
Saya kepala keluarga.
Saya punya tanggung jawab.
Sebab kalau besok.
Mungkin kamu sudah terlambat.
Jam segini kok baru pulang?
Jangan langsung marah dulu atuh, Mah.
Perasaan Neng sama Ce Edoh beda jauh.
Kenapa Ceu Edo bisa sampai salah denger?
Ada apa teriak-teriak?
Esi manggil si Neng, Mak.
Memangnya harus teriak?
Habisnya si Nengnya gak denger.
Kenapa nggak jawab?
Kenapa nggak nyamperin?
Soalnya Neng tahu Mama mau marah sama Neng.
Kamu marah kenapa?
Si Neng jam segini baru pulang.
Kamu udah tanya?
Jam segini kenapa baru pulang?
Udah, tapi Neng belum jawab.
Tadi Neng udah mau jawab.
Tapi Mama malah ke depan.
Om Ujang manggil mau pamit.
Berarti yang salah Mama.
Iya, berarti yang salah kamu.
Jenguk teman yang lagi sakit.
Dirawat di rumah sakit.
Kenapa nggak nelfon ngasih tau mama?
Gak ada pulsa.
Gak usah ribut ribut.
Gak usah marah-marah.
Sekarang si Neng kasih uang 50.000 buat beli pulsa.
Langit sedang bagus.
Bagaimana perasaan kamu?
Saya nggak pernah punya perasaan seperti sekarang.
Lebih dari itu.
Saya kecewa sama diri saya sendiri.
Kenapa semua tidak saya beresin?
Sebelum saya pensiun.
Itu karena kamu terlalu bersemangat.
Buat menempuh jalan baru.
Cuma ada yang kamu lupa.
Seperti ketika pergi.
Tapi ada yang tertinggal.
Seberapa kacau keadaan sekarang.
Ini permainan yang sulit.
Jadi punya dendam.
yang terlalu bersemangat
yang terlalu bersemangat
yang terlalu bersemangat